Berkeliaran saat jam sahur, sejumlah anak ditegur oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Risma kaget karena anak-anak yang seharusnya beristirahat justru berkeliaran di luar rumah saat dini hari.
Puasa hari kedua, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini memilih sahur bersama petugas lapangan di Pasar Keputran, Surabaya.
Saat asik menyantap sahur, Risma dibuat terkejut oleh kehadiran sekelompok anak yang masih berkeliaran di sekitar Pasar Keputran saat jam sahur.
Risma pun langsung menegur dan menyuruh mereka pulang lantaran tidak seharusnya di jam istirahat mereka masih berada di luar rumah.
Selama ini Risma memang dikenal sangat perhatian terhadap anak-anak.
Berbagai upaya terus dilakukan untuk melindungi anak-anak Surabaya, terutama di bidang pendidikan.
Risma ingin semua anak di Surabaya bisa mengenyam pendidikan dari sekolah dasar hingga SMA secara gratis.
Mereka masih bisa mengandalkan orang tuanya. Begitu saat mereka usianya sudah dewasa.
Dia harus bekerja, mereka nggak punya ijazah yang bagus.
Kemudian orang tua sudah tidak mampu lagi membayar. Nah, ini bahaya sekali gitu. Terkait hal
Akan dampaknya itu bahaya sekali, makanya goal di usia Indonesia Golden Age itu apa bukan golden age, nanti di usia emas anak-anak ini.
Jangan sampai itu membebani negara gitu loh.
Sahur on the road ini sengaja dilakukan Risma di area Pasar Keputaran Surabaya.
Selain untuk memantau kondisi Pasar Keputran, Sahur on the Road ini juga untuk menyapa para petugas di lapangan.
Seperti polisi, Satpol PP, petugas Dishub, serta anggota TNI.
Selain membagikan nasi kotak kepada para petugas, Risma juga meminta para petugas selalu bersiaga di pasar ini.
Lantaran seringnya para pedagang dan pembeli yang luber dan memacetkan jalanan.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.